Ya, pemirsa, tahun ajaran baru dimulai.
Pendaftaran sekolah juga tidak bisa lepas dari biaya sekolah yang mahal.
Nah, di Magelang, Jawa Tengah ada seorang pelajar yang membayar sekolahnya dengan uang recehan.
Hasil tabungannya sejak kecil.
Duta Prasetya, seorang siswa di Kota Magelang, Jawa Tengah sempat viral.
Setelah membayar uang seragam sebesar Rp1 juta dengan uang receh.
Kita lihat liputannya.
Dua buah foto yang diunggah di laman Facebook inilah yang kemudian menjadi viral di dunia maya.
Duta Prasetya, seorang pemuda berusia 16 tahun.
Membayar uang seragam sekolah senilai Rp1 juta menggunakan uang receh.
Peristiwa ini terjadi ketika Duta melakukan pendaftaran ulang.
Setelah diterima di Madrasah Aliyah Negeri Kota Magelang, Jawa Tengah.
Foto tersebut diunggah oleh karyawan sekolah yang takjub.
Ketika melihat Duta mengeluarkan sebuah tas plastik berisi uang receh.
Dan digunakan untuk melunasi kebutuhan sekolah Duta.
Receh, kemudian saya tanyakan kepada Ibu Listu kok uangnya sama.
Kemudian Ibu Lis menjelaskan.
Ini Dek Duta ini akan nitipkan untuk pengambilan seragam berupa uang sejumlah kurang lebih 1.000.
Kali 1000 ya, 1 juta rupiah recehan 1000 yang udah tertata rapi.
Saat itu saya nyoba untuk mengabadikan karena jarang sekali ada anak yang mau sekolah.
Tapi menggunakan uang tabungan sendiri tanpa minta bantuan dari orang tua atau meminta orang yang lebih tua.
Kemudian saya bagikan di grup.
Duta Prasetya adalah seorang anak tunggal.
Ia tinggal di sebuah rumah kontrakan sederhana bersama ayahnya Agung Prasojo dan neneknya Sutia.
Ayahnya seorang tukang parkir.
Duta terbiasa hidup prihatin sejak kecil.
Uang 1 juta rupiah itu adalah uang tabungannya sejak kelas 6 sekolah dasar.
Ketika itu, Duta menabung agar bisa membeli laptop.
Waktu itu sebenarnya sih uang ini digunakan untuk buat beli laptop.
Tapi ya seperti yang tadi sudah dibilangkan.
Kata ayah itu mencari ilmu di akhirat itu lebih penting daripada mencari.
Harta di dunia. Kalau harta itu masih bisa dicari sewaktu-waktu, insya Allah.
Kalau ilmu akhirat itu sulit mencarinya.
Ya, kesehariannya.
Duta itu seperti layaknya anak-anak lain lah.
Ya, termasuk anak yang penurut.
Semua kerjaan rumah yang kecil bisa di-handle sama dia.
Pak, terus untuk kegemarannya menabung itu sejak kapan, Pak?
Sejak mulai sekolah dulu TK itu sudah saya ajarkan menabung.
Pak, kemarin itu pas bayar ke sekolah.
Membayar seragam itu kok sendiri nggak diantar ini nggak apa, Pak?
Pas benturan kerjaan atau gimana?
Ya mas, benturan sama saya posisi kerja.
Jadi semua memang saya dari pertama ambil formulir aja.
Saya percayakan dia bisa mandiri gitu lah.
Dan ternyata usaha dan kerja keras Duta berbuah manis.
Pihak sekolah akhirnya membebaskannya untuk membayar uang seragam.
Bahkan selama 3 tahun ke depan.
Pihak sekolah juga membebaskan biaya sekolah.
Sedangkan uang receh senilai 1 juta rupiah itu masih utuh.
Dan telah berada di tempat yang sangat aman.
Karena Duta telah memasukkannya di bank.
Selalu senang rasanya bisa membagikan informasi.
Kalau ada semangat yang luar biasa untuk tetap bersekolah.
Apalagi dari seseorang yang namanya duta.
Jadi dibalik kekurangan secara ekonomi.
Tapi dia tetap berusaha untuk bisa mencapai cita-citanya.
Iya, spiritnya untuk tetap sekolah yang apa namanya harus kita sangat hargai ya.
Dan juga kita bisa belajar dari seorang duta.
Nah, untuk itu pemirsa,
Kami akan ajak Anda untuk mengenal langsung nih sosok Duta lebih dekat lagi.
Kita sudah terhubung dengan Duta di Magelang, Jawa Tengah.
Morning, Duta.
Selamat pagi, apa kabar hari ini?
Selamat pagi, baik.
Wah, Duta ini sekarang kalau saya lihat sudah pakai seragam Baru ya. Baru ya.
Jadi gimana sih Duta? Tadi kita udah banyak dengar cerita.
Soal Duta tuh memang rajin menabung sejak kelas.
6 SD. Perharinya, Duta.
Berapa memang menabung uang receh?
Hingga sebanyak itu?
Itu tidak mesti karena kadang kalau sangunya 10.000.
Saya sisakan bisa sampai 5.000 sampai kisaran 7.000.
Jadi itu uang tabungan semua ya, Duta.
Nah, sekarang kan gini, gambar duta membayar dengan uang recehan itu.
Sekarang seluruh Indonesia tahu nih ya.
Kita semua bertanya-tanya, kenapa kok Duta sampai harus melakukan itu?
Kenapa sampai harus membawa uang receh?
Aceh itu ke sekolah untuk membayar seragam ya saat itu.
Itu ceritanya bagaimana, Duta?
Awalnya itu kata ayahnya itu sekolah itu lebih penting karena mencari ilmu agama itu.
Lebih diutamakan terlebih dahulu daripada menggunakan untuk membeli laptop di dunia.
Karena sewaktu-waktu pasti bisa beli laptop, entah bagaimana caranya ya.
Mengumpulkan hari berikutnya.
Nanti. Jadi ayah Duta sudah tahu kalau Duta akan membayar pakai uang.
Pelecehan itu. Kenapa tidak ayah yang membayar sekolahnya? Ayah percaya karena saya itu.
Biar bisa mandiri sendiri, apa-apa bisa, semua serba bisa. Jadi sebelum Duta membawa uang receh.
Untuk membayar, ada nasihat dulu dari ayah atau memang ayah sengaja ingin apa atau Duta ada omong-omongan?
Dulu dengan ayah gitu, kalau Duta aja deh ayah yang bayar atau seperti apa sih Duta pada saat itu?
Sebenarnya sih ayah menyuruh untuk membayarkan sendiri karena ayah bilang kamu.
Pasti bisa, harus berani, nggak usah malu karena uang itu cara mendapatkannya halal.
Ayah kerja itu mencari uang itu nggak mengenal waktu, jadi saya ambil sendiri itu antar. Tapi memang.
Memang secara finansial gitu keadaan keluarga tidak memungkinkan untuk membayarkan Duta sekolah.
Sebenarnya sih memungkinkan, tapi waktunya itu tidak ada. Jadi saya sendiri yang membayarkan.
Oke, oke, baik.
Baik, jadi sebetulnya ayah bisa membayar sekolahnya Duta gitu ya, hanya Duta aja yang ingin menggunakan uang.
Iya, sebenarnya sih seperti itu kurang lebihnya. Oke, baik, baik. Duta, ada cerita nih soal kalau
Misalnya Duta menyisihkan uang receh 1.000 sampai 7.000 dari kelas 6 SD. Harusnya kan jumlahnya lebih
Banyak dibandingkan uang yang saat ini ada, 1 juta rupiah.

Memang pada awalnya ingin mengumpulkan untuk sekolah membeli laptop saja atau sejak dulu Duta?
Menabung itu ada alasan lain?
Sebenarnya sejak dulu saya menabung itu karena menginginkan untuk beli laptop, tapi ya berhubung.
Mau sekolah di sekolah komputer, jadi ayahnya bilang sekolah agama aja lebih penting karena.
Sewaktu-waktu kalau sudah lulus sekolah dari sini bisa sekolah ke tempat lain.
Untuk sekolah laptop atau belajar.
Sama temannya ayah yang lebih pandai.
Bermain laptop. Oke, Duta nih terakhir nih.
Duta kan sekarang sudah sekolah. Sebetulnya Duta.
Ingin jadi apa sih nanti dan juga siapa?
Tokoh idolanya Duta.
Nah, kita pengen tahu nih.
Sebenarnya kalau itu.
Saya nggak ada tokoh.
Terus mau jadi apa nanti? Cita-citanya?
Cuman jadi hafiz Quran sama.
Karena dengar-dengar Duta.
Juga hari ini sedang puasa.
Senin Kamis ya.
Semoga lancar, Duta.
Untuk sekolahnya mulai minggu depan.
Tahun ajaran baru dimulai.
Salam untuk keluarga.
Duta dan juga teman-teman di sana.
Terima kasih sudah bergabung di Good Morning pada
Pagi hari ini.